Dan langsung saja kita bergabung dengan Gedung Kementerian Agama RI untuk mengikuti hasil jalannya sidang isbat penentuan 1 Syawal 1443 Hijriah.
Di seluruh wilayah Indonesia pada posisi antara 4 derajat 0,59 menit sampai dengan 5 derajat 33,57 menit.
Ini adalah posisi hilal berdasarkan hisab, suatu metode atau cara untuk mengetahui posisi ketinggian hilal sehingga apakah dimungkinkan hilal itu bisa dilihat atau tidak.
Dan setelah maghrib, sidang isbat tadi baru kita mulai dan sudah selesai, yang hasilnya saya akan sampaikan sebagai berikut.
Dalam melaksanakan sidang isbat, Kementerian Agama selalu menggunakan dua.
Metode yang selama ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan satu dengan yang lainnya.
Yaitu metode hisab atau dengan cara perhitungan, dan yang kedua adalah metode ru'yat atau dengan cara melihat langsung keberadaan hilal.
Untuk kita pahami bersama bahwa dua metode ini, baik metode hisab maupun metode rukyat, bukanlah dua metode yang diperhadapkan atau yang dipertentangkan.
Keduanya ini adalah metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain.

Ini menunjukkan betapa pentingnya kedua metode ini untuk saling melengkapi satu dengan yang lain.
Informasi hitungan hisab telah dikonfirmasi dengan laporan sejumlah petugas Kementerian Agama di daerah yang kita tempatkan di 99 tempat titik rukyat di 34 provinsi di seluruh tanah air Indonesia.
Dari 99 titik ini ada yang melaporkan melihat hilal.
sebagaimana yang tadi dilaporkan
Tadi dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah.
Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, kawan-kawan media yang saya hormati, dengan dua hal tersebut, yaitu berdasarkan hisab posisi hilal seluruh Indonesia sudah di atas ufuk.
Serta laporan hilal yang sudah terlihat, secara mufakat tadi sidang isbat menetapkan bahwa 1 Syawal 1443 Hijriah.
Jatuh pada hari.
Senin tanggal 2 Mei 2022 Masehi.
Inilah hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan dan kita sepakati bersama.
Dan tentu kita berharap mudah-mudahan dengan hasil sidang isbat ini.
Seluruh umat Islam di Indonesia dapat merasakan Idul Fitri secara bersama-sama.
Semoga ini menjadi cerminan kebersamaan umat Islam di Indonesia.
Dan kebersamaan ini mudah-mudahan menjadi wujud.
Dari kebersamaan kita sebagai sesama anak bangsa.
Untuk menatap masa depan bangsa ini lebih baik secara bersama-sama.